Sidang judicial review atas peraturan pilkada kembali digelar.
Dalam sidang kali ini akan didengarkan pendapat ahli pihak pemohon Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Sidang yang diagendakan tepat pada pukul 11 WIB akan menghadirkan tiga saksi ahli.
Kesaksian ahli ini nantinya akan mengungkap apakah peninjauan kembali pasal 70 Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 layak dilakukan atau tidak. Netralitas birokrasinya serta dapat pula menggerakkan fasilitas aset pemerintah.
Dalam rangka usaha memenangkan pemilihan kepala daerahnya. Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama sebagai pemohon enggan berkomentar mengenai sidang kali ini.
Namun dia sempat menyatakan akan mengikuti apa pun hasil putusan Mahkamah Konstitusi. Dalam kaitan itulah prinsip kedudukan yang sama tanpa adanya jabatan petahana yang melekat merupakan suatu pemenuhan prinsip.
Fairness. Dengan demikian ketentuan norma pasal 7 ayat 2 huruf P Undang-Undang A Quo jelas mengandung kontra. Produser lapangan CNN Indonesia, Maria Sarjana ada di Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.
Maria, ada.
Informasi Yusril Ihza Mahendra mundur sebagai pihak terkait dalam perkara cuti kampanye yang diajukan oleh Gubernur Basuki Tjahaja Purnama ini.
Ya Putri, betul sekali bahwa tadi sempat sebelum sidang dimulai pada pukul 11 waktu Indonesia bagian Barat.
Yusril Iza Mahendra menyatakan mundur sebagai pihak terkait dalam kasus judicial review yang diajukan oleh Gubernur Basuki Cahayapurnama.
Alasannya cukup simpel saja sebetulnya, Putri.
Alasannya adalah dirinya Yusril tidak lagi menjadi saingan dari Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama dalam putaran pilkada esok.
Karena memang Yusril akhirnya tidak menjadi bakal calon dari gubernur yang mengikuti Pilkada 2017.
Sehingga tidak ada legal standing lagi yang bisa diambil oleh Yusril Ihza Mahendra untuk menjadi pihak terkait dalam judicial review pasal 70 Undang-Undang 10 tahun 2016 tentang pilkada ini, Putri.
Dan tadi memang.
Tetap hadir di MK ini untuk mengikuti jalannya sidang dari tiga saksi ahli yang kemudian dihadirkan dari pihak pemohon, yaitu Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Salah satu dari saksi ahli yang hari ini dihadirkan, Putri, adalah Refly Harun.
Dan beberapa waktu yang lalu sempat memang tim CNN Indonesia juga sempat mewawancarai Refly Harun.
Dan memang di sini terlihat, Putri, bahwa Refli Harun memiliki pandangan bahwa judicial review mengenai pasal 70 Undang-Undang 10 tahun 2000.
Ini perlu dilakukan.
Dikarenakan jika ada dua atau lebih pasangan calon gubernur dan juga calon wakil gubernur, maka bisa jadi pemilu kada di 2017 nanti akan berlangsung selama dua putaran.
Dan jika terjadi selama dua putaran, maka Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama bersama dengan gubernur yang lainnya akan bisa mengalami masa cuti hingga 6 bulan.
Tentu saja ini dianggap sebagai hal yang merugikan bagi gubernur petahana dan juga merugikan.
Bagi rakyat di Jakarta.
Itu adalah pernyataan dari Refli Harun beberapa waktu yang lalu.
Dan kemudian memang selain itu sempat beberapa waktu yang lalu Gubernur DKI Jakarta atau petahana Basuki Cahayapurnama juga menyatakan kekhawatirannya.
Jika ia harus menjalani cuti selama 4 bulan bahkan 6 bulan.
Karena di situ adalah titik-titik penting atau titik-titik krusial, Putri, di mana anggaran belanja daerah ditentukan atau diketok palu.
Dan kita tahu bersama bahwa ada perseteruan yang memang terjadi.
Di antara pemerintahan atau eksekutif dan juga legislatif di DPRD DKI Jakarta dengan Basuki Cahayapurnama selama ini.
Dan ini yang dikhawatirkan oleh Ahok.
Tetapi Putri, pada beberapa hari yang lalu Ahok sempat juga sudah mengutarakan bahwa apa pun nanti keputusan dari Mahkamah Konstitusi ia akan menerima.
Dan ia juga sudah mengambil semacam pernyataan bahwa ia bersedia untuk melakukan cuti ketika memang ini diharuskan, Putri.
Maria Sarjana langsung dari gedung Mahkamah Konstitusi.